Lagi rame.
Seru nih. Udah, malu no. Lihat tetangga berantem aja. Ah, ini tumben nih keluar nih, kayaknya mau bantuin ngeroyok.
Masih harus minum jamu lagi sih, kan si Roda hamil.
Lu kudu minum tuh jamu supaya badan lu sehat.
Buat bantuin ntar nih si Rodiah melahirkan.
Nah, ini suruh minum jamu apaan?
Ya dia sih supaya kandungannya kuat nih.
Jamu kandungan kuat.
Supaya selamat anaknya ntar sehat dua.
Lu kenapa sih sama emak?
Masih berdebat aja.
Ya gitu deh, Bang.
Yang mau kawin siapa sih?
Yang mau nikah siapa sih?
Lu atau emak?
Kan yang menikah Robi.
Kenapa lu yang heboh sama emak?
Nggak baik, Roh, nggak bagus kalau dilihat tetangga.
Mantu sama mertua.
Prangat perngut, prangat perngut, prangat perngut.
Kan nggak enak dilihat tetangga.
Rosi pengennya gitu, Bang.
Tapi emak nyentuh loh.
Gak mau ngalah terus.
Ini kan lebih mudah.
Roh kan cuma pengen yang terbaik buat si Robi aja, Bang.
Yang terbaik Rumana.
Perang, perang, keluarga Sulam perang.
Iya, Atika, mumpung udaranya lagi panas.
Biasa ya kalau menjelang bulan puasa tuh bawaannya panas mulu.
Apalagi ntar kalau udah masuk bulan puasa ya.
Pasti pengen cepet-cepet buka tuh ntar.
Kagak boleh itu.
Kalau kita bisa menahan cobaan, pahalanya gede dari Allah.
Subhanahu wa Ta'ala. Oh, gitu.
Subhanallah, pagi-pagi udah ada cewek kinclong ya.
Neng Atika datang ke sini mau ketemu Bang Kardun kan?
Ih, amit-amit jabang baby deh.
Alah, udah kagak usah pura-pura deh.
Udah biasa didatengin cewek-cewek cakep begitu.
Kegeeran banget sih, dasar lu kagak ngaca.
Eh, punya kaca kagak lu di rumah, ha? Kaca tuh.
Udah kagak usah diladenin.
Pagi-pagi di mari udah ada ulet keket.
Pasti lo mau ganggu laki gue. Ngaku kagak lo? Ngaku.
Gile lu ya, laki bini sama-sama stres, sama-sama gila.
Enak aja. Laki lo tuh udah bau tanah jelek.
Level gue tuh yang tajir, yang ganteng.
Wah, amit amit dah. Udah.
Jangan dengerin, Neng. Emang dari kemarin dia ngudak-ngudak abang mulu.
Ini hari dia sengaja datang mau ketemu.
Kegatelan deh sama abang.
Iya, emang kegatelan lo. Kalau kagak gatel kagak kemari lo.
Kagak ganggu laki gua lo. Ya kan, Bang?
Heh, kurang ajar lo yang ngatain gue cewek gatel. Oh.
Emang lu kegatalan. Kalau kagak gatal nggak mungkin lu kemari.
Lihat bang, bang, bang, bang, tumben ya bang nih perempuan.
Pakai baju rada beneran kayak gini.
Biasanya sobek-sobek, pendek-pendek.
Heh, lu nyolong bahan di mana? Bisa pakai baju lengkap kayak gitu.
Makanya lo jadi perempuan jangan murahan.
Pakai baju tank top tank top, potong-potong.
Kayak gitu mah perempuan murahan. Tumben lu baju lu rada bener.
Kurang ajar lo ya.

Oh, dasar lo. Nih, nitip Umi.
Tika, mau gua hajar.
Udah, udah, biarin.
Ya biarin, biarin, biarin.
Eh, tunggu lu, tunggu lu.
Kemarin godain gua.
Udah, jangan kebanyakan ngomong.
Kalau berani langsung tonjok.
Seru ya.
Lu yang dasar. Apa lu?
Masya Allah, kok jadi begini?
Biarin gua sumpahin tuh lahirnya.
Kaki duluan biar lu nggak.
eh lu pindah kemanaan
Berani-berani anak gue.
eh lu tuh
gue yang jatuh
Perempuan.
Lu bini.
Lalu.
Lu lihat tuh.
Berantem.
Mesti kayak gue.
Semua ayam-ayam perempuan.
Berantem ngerebutin lu.
Bang Kardun.
Ya biarin aja dia berantem.
Dia yang mau.
Eh, itu tuh semuanya gara-gara Bang Kardun.
Lu ngapa nyalahin gue?
Jangan ikut campur dah.
Ya Allah, Bang Kardun.
Ikut aja berantem situ.
Rame jadi ngeliatnya.
Udah ikut situ.

Kekuatan, Bang Kardun.
Pak Sobari.
Assalamualaikum. Aduh, gedor-gedor pintu kayak gedor-gedor.

ini anak siapa ya
Ini cucunya Abang.
Atika nih ke mana, Umi?
Itu dia, Bang.
Ayah tuh datang sini.
Mau ngasih tahu.
Kalau Atika sama Neneng itu tuh.
Untuk apa?
Saya jadi kagak ngerti.
Itu lagi berantem sama Neneng.
di depannya usaha dia bang kardun
bang kardun bang

keluarnya kan kagak buruan

Orang pada bulat.
Abang enak aja masih jalu nonton.
Udah biarin.
Malu no, lihat pada tetangga.
Ini tumben nih keluar nih.
Hah? Tumben lu pada akur.
Ajak bawa gua dong.
Sorry ya gue balasan sama dia.
Memang lu makan.
aduh sakit pun lo
bantet gue lawan satu
Enak aja.
Aduh.
eh jangan sampai
eh jangan sampai
eh tolong aja
Anak lu kegatelan. Enak aja.
Sing.
Kenapa jadi berantem begini?
Bukan dipisahin malah diem aja.
Gimana sih ya?
Udah biarin aja dia berantem.
Dia berantem tuh lagi ngeributin gue.
Ini minyak ganteng.
Dilihat dari sedotan ganteng.
Lu denger ya.
Ini kedua bini gua lagi berjihad.
Ngebela lakinya yang digoda sama cewek genit macam itu. Ganteng bagaimana?
Lu, ah? Model lu kayak talenan babi, tahu gak lu ganteng. Eh, awas lu ya. Lu berani-berani godain bilang anak.
Dia ke sini kagak nggodain gue. Gue yang digodain. Wah, emang sih anak lu kegila-gila ya, asal ketemu lu.
Astagfirullahaladzim. Istighfar, istighfar, ini perempuan udah mau Ramadan masih aja berantem. Udah, udah, udah, astagfirullahaladzim.
Udah. Kalau berani sendiri dong, jangan berdua. Cemen, cemen, sakit.
Lagi main petak umpet kali lah.
Ih, Mang Ojo, mana ada sih main petak umpet.
Kejar-kejaran kayak gitu, teriak-teriakan kayak gitu.
Mang Ojo tolongin mereka, Mang Ojo cepetan.
Kalau nggak main petak umpet berarti dia lagi berantem tuh.
Babe sama Pak Kardun itu kan orangnya nggak akur, Pak Haji.
Alah, udah deket bulan puasa masih aja berantem.
Pak Haji jangan diem aja, Lela minta tolong.
Tolong pisahin mereka, Pak Haji.
Bukannya Pak Haji nggak mau bantuin Lela.
Pak Haji nggak mau ikut campur urusan dia pada.
Tapi Pak Haji, kalau mereka nggak dipisahin.
Mereka bakal berantem besar, Pak Haji.
Udah biarin aja, dia udah pada bangkotan.
Biarin diselesain sendiri masalahnya.
Tapi Pak Haji, Pak Kardun itu kan preman yang terkenal.
Yang sadis di kampung ini. Lela takut terjadi apa-apa sama Babe.
Lela minta tolong Pak Haji, tolong bantu mereka.
Pisahin mereka, Pak Haji.
Sekarang Pak Haji tanya nih.